Meskipun keluarga Yosua tidak langsung mengikuti sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Senin,
Namun Samuel Hutabarat, Rosti Simanjuntak, kedua orang tua Yosua tetap mengikuti pelaksanaan sidang melalui siaran televisi.
Tidak hanya menyaksikan agenda persidangan pembacaan dakwaan terhadap Ferdy Sambo.
Samuel Hutabarat, ayah Yosua, juga mencatat sejumlah pernyataan penting yang disampaikan jaksa penuntut umum dalam persidangan.
Sementara Rosti Simanjuntak, ibu Yosua, terlihat menyaksikan sidang sambil berdoa.
Samuel Hutabarat menyatakan dari dakwaan jaksa sudah nampak sebagian fakta kematian Yosua.
Jelas saat ini baru seberapa tuntutan yang dibacakan oleh Pak Jaksa, sudah nampak fakta-fakta di sana keikutsertaan Ferdy Sambo.
Serta keikutsertaan merekayasa kejadian ini serta si Putri.
Selama ini kan selaku skenario-skenario baru diutarakan orang itu di publik.
Pihak keluarga berharap para terdakwa maupun saksi berkata sejujurnya di dalam persidangan.
Sesuai apa yang sudah disampaikan dalam berita acara pemeriksaan.
Sementara itu, sidang perdana kasus pembunuhan yang menewaskan Brigadir Yosua.
Yang digelar di ruang sidang utama Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin pagi dibanjiri pengunjung.
Endeh Ahmad misalnya, berangkat dari rumahnya di Kabupaten Garut, Jawa Barat pada Senin dini hari.
Pria parubaya ini rela datang ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk melihat langsung bagaimana para terdakwa diadili atas perbuatannya.
Kalau menurut agama Islam, membunuh seorang sama dengan membunuh sealam dunia.
Memberikan kebaikan seorang sama memberikan kebaikan seluruh alam dunia begitu. Nah itu.
Dan jenderal itu seharusnya memberi contoh, bukan memberi ya teladan yang tidak baik. Begitu.

Di luar ruang sidang, aparat kepolisian bersiaga mengamankan jalannya persidangan.
Termasuk mengatur lalu lintas kendaraan di Jalan Ampera Raya, Jakarta Selatan.